September ceria, September ceria, milik kita bersama.
Nah, guna memanjakan para pelanggannya di bulan September ini,
Transmart kembali hadir dengan full day sale.
Yang akan berlaku di seluruh outlet di seluruh Indonesia.
Beragam produk kebutuhan masyarakat.
Ada beragam kulkas.
Mulai dari pintu 2, satu pintu.
Ada juga penyejuk udara yang cocok digunakan pada hari-hari panas belakangan ini.
Bagi yang selalu tampil gaya, ada juga produk fashion yang tentunya trendy.
Atau t-shirt buat bersantai aja di rumah.
Selain itu, ada berbagai macam produk sembako.
Seperti buah lokal.
Atau buah impor kegemaran masyarakat.
Transmart Full Day Sale akan berlangsung pada hari Selasa.
Tanggal 26 September mendatang.
Sejak toko mulai dibuka,
Sampai pukul 10 malam.
Jika menggunakan aplikasi.
Atau kartu kredit Bank Mega.
Dan kartu kredit Bank Mega Syariah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.